Layar motor Sinar Timur bermuatan ratusan ton pupuk ludes terbakar di Pelabuhan Rakyat Gresik Senin siang.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran.
Tidak ada korban jiwa, namun kerugian ditaksir mencapai miliaran rupiah.
Sementara diduga akibat korsleting listrik, tiga rumah di Madiun ludes dilalap si jago merah.
Kebakaran hebat yang dialami KLM Sinar Bangun yang bermuatan 650 ton pupuk di Pelabuhan Gresik ini.
Menghanguskan sebagian besar badan kapal.
Beruntung api kebakaran tak merembet ke puluhan kapal lain yang juga bersandar di Pelabuhan Gresik.
Namun kepanikan tetap terjadi.
Para anak buah kapal yang takut kobaran api merembet ke kapal mereka siap mengevakuasi muatannya ke tempat yang aman.
Untuk menghindari kobaran api tak merembet, KLM Sinar Bangun akhirnya ditarik menjauh dari kapal lainnya.
Dua mobil dan tiga kapal pemadam kebakaran didatangkan untuk membantu memadamkan api.
Setelah 1 jam berjuang, akhirnya api dapat dipadamkan.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun kerugian ditaksir mencapai miliaran rupiah.
Suprapti hanya bisa menangis histeris meratapi rumah dan seisinya ludes dilalap api.
Terlebih, pakaian-pakaian laundry milik pelanggan Suprapti juga tak bisa diselamatkan.
Rumah Suprapti merupakan satu dari tiga rumah di permukiman padat penduduk di Jalan Merapi, Kelurahan Pangongangan.
Kecamatan Manguharjo, Kota Madiun yang terbakar.
Lokasi kebakaran yang berada di gang sempit menyulitkan petugas untuk memadamkan api.
Api baru berhasil dipadamkan sekitar 1 jam kemudian.
Apinya? Apinya di kamar ini sebelah utara ini. Kan ada kasur.
Penyebab kebakaran diduga akibat korsleting listrik.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun kerugian diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.